Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Tol Cikampek, Jawa Barat.
Selamat siang, Arman.
Arman, dari pantauan Anda bagaimana dengan kondisi arus lalu lintas di kawasan Cikampek pada siang hari ini?
Apakah memang sudah mulai padat mengingat sudah jelang akhir pekan?
Dan warga sudah mulai akan mengambil cuti maupun libur bersama pada hari Senin mendatang.
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat siang, Yuda.
Yuda, saat ini dapat saya informasikan di gerbang tol Cikarang Utama.
Saat ini kondisi lalu lintas masih dapat dikatakan ramai lancar begitu.
Karena memang saat ini mungkin masih banyak warga yang masuk kantor pada hari ini.
Ataupun juga masih menunaikan, baru selesai menunaikan ibadah sholat Jumat.
Dan mungkin baru akan merencanakan perjalanan pada sore ataupun juga malam hari.
Berdasarkan data yang kami pantau di Jasa Marga yang ada di gerbang tol Cikarang Utama ini,
Pada pukul 13.15 menit tadi waktu Indonesia Barat sudah 31.662 unit kendaraan.
Gerbang Tol Cikarang Utama dan 20.819 kendaraan yang keluar dari gerbang tol Cikarang Utama.
Menuju ke arah Jakarta.
Dan dapat kami informasikan juga beberapa waktu yang lalu, sekitar tanggal 18 Desember yang lalu,
Jasa Marga telah menyampaikan prediksi ataupun juga perkiraan bahwa.
Akan terjadi lonjakan jumlah kendaraan yang akan melewati gerbang tol Cikarang Utama.
Sekitar 2,32% menurun dibandingkan tahun yang lalu.
Di mana saat ini atau pada tahun ini diperkirakan ada 1,25 juta unit kendaraan yang akan melewati gerbang tol Cikarang Utama.
Namun sedikit perbedaan ini juga kami dapatkan dari data Korlantas.
Di mana Korlantas sendiri kemarin menyatakan atau juga merilis bahwa diperkirakan puncak arus mudik dalam rangka Natal ini.
Akan ada kurang lebih 90 ribu kendaraan.
Kami masih akan memastikan mana data yang lebih valid begitu antara Jasa Marga ataupun juga Korlantas.
Namun kami juga menginformasikan bahwa memang prediksi daripada Jasa Marga akan sedikit terjadi penurunan jumlah kendaraan.
Karena memang hari libur Natal dan Tahun Baru di tahun ini lebih pendek dibandingkan dengan hari libur Natal dan Tahun Baru di tahun yang lalu.
Karena memang dapat kami informasikan juga bahwa puncak diperkirakan akan berlangsung mulai nanti malam sampai dengan besok hari.
Kemudian juga untuk arus balik libur Natal akan terjadi pada tanggal
Dan juga 26 Desember 2019.
Antisipasi untuk menghadapi lonjakan jumlah kendaraan ataupun juga kemacetan memasuki tol Cikampek.
Jasa Marga telah mengantisipasi atau menyiapkan sejumlah hal.
Yang pertama, melakukan pembatasan truk barang.
Kemudian juga pihak Jasa Marga telah memaksimalkan satu lajur tol.
Satu lajur tol ini biasanya digunakan oleh pembangunan tol Jakarta Cikampek Elevated.
Jadi sepanjang libur Natal dan Tahun Baru ini satu lajur tol ini disterilkan atau dibersihkan dari material-material proyek.
Sehingga mobil ataupun juga kendaraan bisa melintasi.
Di mana satu lajur ini ternyata dapat menampung 2.300 unit kendaraan setiap harinya.
Kemudian juga antisipasi lainnya juga yang diterapkan atau dilakukan oleh Jasa Marga adalah penambahan.

Gerbang tol Cikarang Utama ini biasanya ada 24 gardu.
Namun menjelang Natal dan Tahun Baru ditambah menjadi 27 hingga 31 gardu.
Selain itu juga ada 13 petugas mobile reader yang melakukan top up kartu e-tol secara tunai.
Di mana mereka akan melayani para pengendara menjelang pintu tol Cikarang Utama.
Kemudian juga ada penambahan 20 unit CCTV yang terpasang.
Jadi sejauh ini sudah berjumlah 770 CCTV.
Jadi penurunan.
Jumlah kendaraan ataupun juga kemacetan di sepanjang jalur tol Cikampek ini juga dipengaruhi oleh diberhentikan sementara beberapa proyek penting.
Atau yang juga kita kenal di sini ada pengerjaan LRT, kemudian Jakarta Toll Elevated, dan juga kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang untuk sementara dihentikan sampai dengan tanggal 1 Januari 2019. Yuda.
Ya, Arman, kalau tadi Anda dan tim liputan pasti sudah melakukan perjalanan dari Jakarta menuju Karawang.
Dengan penghentian sementara.
Pembangunan LRT maupun Jakarta Elevated.
Apakah cukup efektif untuk memperlancar laju arus mudik warga menuju ke kawasan lain di sekitar Jawa Tengah maupun Jawa Barat?
Ya, Yuda, sejauh kami melakukan perjalanan dari arah Jakarta baik dari kilometer 1 sampai di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Memang tadi pagi kemacetan hanya terjadi di titik menjelang Bekasi Barat sampai dengan Bekasi Timur.
Namun selebihnya atau selain daripada itu,
Kendaraan ataupun juga kondisi lalu lintas yang ada di Tol Cikampek ini dapat terpantau ramai lancar.
Ya, kami mohon maaf laporan langsung rekan kami dari kawasan Karawang terkait dengan arus mudik Natal 2018 maupun Tahun Baru 2019 terputus.
Tapi tadi dapatkan informasi terjadi penurunan angka arus mudik diperkirakan oleh pihak Jasa Marga.
Dan nantinya warga masih bisa melewati jalan tersebut karena proyek pembangunan LRT maupun Jakarta Elevated dihentikan sementara.
Sehingga membantu proses arus mudik warga tidak terganggu oleh pembangunan proyek di kawasan sana.